Padang Arafah tak hanya menjadi lokasi puncak ibadah haji.
Di sana terdapat satu bukit bersejarah yang tak kalah terkenal dan ramai dikunjungi oleh para jemaah.
Adalah Jabal Rahmah yang dipercaya menjadi lokasi bertemunya Adam dan Hawa di bumi.
Dikisahkan, Adam dan Hawa diturunkan ke bumi setelah melanggar pantangan yang ada di surga.
Mereka diturunkan secara terpisah hingga akhirnya bertemu di Jabal Rahmah.
Untuk mengenangnya, di atas Jabal Rahmah terdapat tugu yang terbuat dari beton setinggi 8 meter.
Masyarakat percaya Adam dan Hawa bertemu tepat di titik tugu itu.
Untuk bisa mencapai tugu,
Para peziarah bisa melewati sekitar 160-an anak tangga dengan jarak tempuh sekitar 15 menit.
Meski ulama Saudi telah menegaskan bahwa ziarah ke Jabal Rahmah bukanlah hal yang dianjurkan.
Bukit ini selalu ramai oleh para peziarah.
Banyak yang percaya, jika berdoa meminta jodoh di sana, maka akan dikabulkan.
Karena itu pula, banyak dari mereka menuliskan nama mereka di Tugu Jabal Rahmah.
Selain kisah pertemuan Adam dan Hawa,
Salah satu sejarah penting juga terjadi di Jabal Rahmah.
Di bukit ini.
Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menerima wahyu Al-Quran terakhirnya saat beliau menjalani wukuf.